Medali emas pertama Indonesia dalam sejarah Olimpiade.
Pertama kali Indonesia Raya berkumandang di Olimpiade.
Pemain tunggal kedua Indonesia, Alan Budi Kusuma.
Itu memang di luar prediksi.
Waktu itu yang dijagokan itu adalah Ardi.
Dan saya Susu Santi.
Kami berdua dijuluki sebagai pengantin Olimpiade tahun 1900.
Kisah ini dimulai di Barcelona.
Ajang Olimpiade tahun 1992 menjadi awal untuk tonggak sejarah penting dunia olahraga Indonesia.
Pebulu tangkis tunggal putri Indonesia, Susi Susanti.
Dengan percaya diri melaju ke babak final setelah mengalahkan lawan-lawannya.
Baik pebulu tangkis dari Thailand,
Maupun juga pembulu tangkis asal Cina Huang Hua.
Di babak semifinal dalam dua game langsung.
Susi yang waktu itu berusia 21 tahun.
Memang tengah dalam performa topnya.
Setelah menjuarai berbagai ajang prestisius.
Termasuk ajang All England tahun 1900.
Lantas, apa yang terjadi jelang laga final?
1992. I think have really contributed probably more than anything else.
Jadi saya merasakan bahwa aduh kayaknya pingin cepet-cepet apa ya, pingin cepet-cepet main.
Sampai pas malam itu karena kepikiran tegang.
Aduh, gimana besok, gimana besok ya.
Ya pastinya susah tidur lah, itu udah pasti.
Makan aja kayaknya untuk nelen susahnya minta ampun.
Mikirin untuk besok aja kayaknya aduh udah tegang banget ya.
Pelatihnya Susi Susanti.
Yang mendampingin Susi di Barcelona.
Kita ditargetin juga jadi juara gitu.
Ditargetin sama pengurus.
Ya pasti tegang lah.
Malam itu ya tidur juga nggak gitu enak gitu pasti.
Biasa, tapi kalau udah ngelewatin tegang itu mainnya lebih enak.
Cerita yang sama juga disampaikan oleh Sarwendah Kusuma Wardani.
pebulu tangkis tunggal putri di olimpiade tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang juga merupakan kompatriot dari Susi Susanti.
Sarwendah kini menetap di Amerika Serikat.
Dan menjadi pelatih badminton di sana.
Ya pelatih juga bilang bantu ya, oke siap saya bantu.
Pada waktu awal pertandingan, khususnya di babak pertama tuh,
Saya berusaha bermain sesuai dengan mungkin karakter saya.
Tipe saya, tapi ternyata lawan sudah.
Kayaknya sudah menganalisa ya, sudah menyiapkan.
Dan saya agak sedikit di bawah tekanan.
Jadi malah ngikutin.
Jadi saya agak sedikit buru-buru, sedikit apa?
Bukan sedikit, mungkin banyak melakukan kesalahan-kesalahan sendiri ya.
Saya bilang nggak apa-apa kan baru set.
Setengah set, masih ada, belum selesai. Itu pertandingan itu belum selesai.
Pikir kamu gak usah mikirin menang kalah dulu.
Pikirin tuh bola dikenain, masukin yang penting gitu loh.
Poin satu poin satu poin diambil gitu.
Konsen. Nah, saya bilang ya fokus gitu loh bolanya.
Usahain aja, berjuang mati-matian, habis-habisan gitu.
Akhirnya di set kedua saya berusaha untuk mengajak rally lawan saya.
Dan satu poin demi satu poin berhasil saya teruskan.
Lalu ketenangan, lalu juga strategi saya udah bisa lebih masuk di situ.
Akhirnya saya bisa membalikan situasi dari di bawah tekanan lawan.
Akhirnya saya yang justru menekan lawan.
Setiap saya bertanding dengan Bang Soyun dalam 3 game.
Pasti di game ketiga saya akan menang.
Karena saya percaya, saya yakin, dan saya sudah menyiapkan diri bahwa
Secara fisik, secara kekuatan, secara ya endurance seperti itu juga memang saya lebih di atas Bang Soyun.
Saya di luar, Mas. Jadi di luar itu melakukan pemanasan di ruangan dekat ruang ganti, hanya mendengarkan saja.
Jadi saya tidak mau mengikuti jalannya pertandingan.
Karena saya pasti nggak bisa ngikutin itu, Mas. Jadi nanti kebawa, tegang.
Pas Susi rubber set, ibu masuk ke kamar juga.
Lihat dari itu pintu kamar.
Kenapa nggak berani lihat langsung?
Ya nggak kuat lah. Soalnya ini pertandingan yang paling besar gitu. Jadi jantungnya nggak kuat lah.
Jadi pada poin 10-6 waktu itu ya, saya servis mungkin servis saya sesuai dengan kebiasaan servis ya, servis tinggi.
Dan di situ Bang Soyun melakukan serangan ya. Serangan, lalu saya mungkin pancing dengan net, ternyata.
Dia memberikan net yang tipis.
Saya membalikan mungkin ke arah lawan, tapi bola sebetulnya agak tanggung tuh waktu itu.
Melambung tinggi tapi agak tanggung, saya siap agak di belakang dan situ ternyata serangan Bang Soyun semesannya itu justru panjang ya.
Saya melampiaskan ketegangan saya merasa bahwa ini beban yang ada selama ini, ketegangan saya yang luar biasa.
Akhirnya lepas semua di poin terakhir itu dan memberikan satu kemenangan.
Saya di situ saya berteriak. Itu bukan berteriak pun kalau dibilang mungkin seperti marah atau seperti apa.
Itu adalah apa ya, pelampiasan.
Kayaknya saya bebas.
Tugas saya itu udah selesai gitu loh, plong aja gitu loh.
Ya enak gitu, udah plong lah gitu usaha ya, kita usaha udah usaha mati-matian ya ini hasilnya.
Yang hebat Pak Harto, presiden waktu itu.
Itu menelpon langsung ke kita semua yang ada di situ. Jadi waktu itu ada Pak Try Sutrisno.
Dia langsung bilang mengucapkan selamat untuk Susi Susanti dan selamat untuk Indonesia.
Di saat bendera merah putih berkibar, lalu lagu Indonesia Raya berkumandang ya.
Di situlah ada satu keharuan, ada satu kebahagiaan. Karena apa?
Bahwa pertama kali Indonesia Raya berkumandang di Olimpiade.
Aduh, itu sih apa ya rasanya luar biasa beneran.
Dan orang terus langsung tahu Indonesia ya di Olimpiade karena kita punya bendera.
Naik, lagunya megah gitu ya.
Wah, udah deh, saya aja nih sampai sekarang saya masih nggak pernah bisa ini ya, kalau inget Susi gitu loh.
Saya melihat bendera berkibar dan tentunya sebagai anak bangsa.
Tentunya ini menjadi satu kebanggaan yang luar biasa tanpa terasa.
Mungkin juga sampai sekarang kalau kita mungkin flashback memutar lagi video.
Pasti ada satu kebahagiaan, kegembiraan.
Dan keharuan yang luar biasa, di mana saya bisa tidak hanya mencapai apa yang saya targetkan.
Saya impikan, tapi saya bisa memberikan sesuatu prestasi yang tertinggi untuk Indonesia.
Waktu sebelum bertanding di Olimpik memang performance saya sedang tidak baik waktu itu.
Tepatnya di Thomas Cup ya. Jadi pencapaian hasil yang
Kurang mengembirakan, kurang baik. Waktu itu saya merasa.
Waduh, nanti Olimpiade gimana ya?